Benarkah ini jurus cakar elang?
Sekarang adalah waktunya.
Untuk menyusul ibundamu ke dalam kuburan.
Di mana aku bisa menemukan Paman Prabu?
Hanya dia yang bisa menjagaku.
Setelah ibuku meninggal.
Apalagi Paman Prabu juga sudah menyatakan.
Kesediaannya untuk menjagaku.
Aku harus mencari dan menemukan.
Paman Prabu dan Raden Walang Sungsang.
Ada yang bertarung rupanya di dekat sini.
Siapa yang bertarung itu?
Aku akan mencari tahu.
Ampun, Gusti Ratu.
Ini makanan dan minuman untuk Gusti Ratu.
Dasar wah kamu.
Siapa yang telah menyuruhmu?
Ke orang pesakitan yang mau mati ini.
Kembalilah ke tempatmu.
Itu sabuk merunggu.
Aku hampir lupa.
Ambillah kain itu.
Untuk menyelimuti malam dirimu.
Sebelum kain itu.
Kenapa kamu senyum-senyum seperti itu?
Aku sangat tidak suka.
Salah satu keinginanku.
Akan terkabul hari ini.
Dengan tangan dan mataku.
Aku akan melihat.
Orang-orang licik dan jahat.
Dan tidak lagi jadi duri di Pajajaran.
Hanya ada satu pemenang.
Yang berhak untuk hidup.
Dan akulah orangnya.
Bukan kau yang menentukan mati.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang menentukan segalanya.
Melarang diriku untuk membunuh.
Membolehkanku untuk membela diri.
akan aku beri pelajaran untukmu

jangan lupa untuk membeli
untuk mendapatkan informasi terbaru
Dasar aja tukang numpang di Pajajaran.
Cecenguk-cecenguk Pajajaran bodoh.
Kenapa kalian selalu saja mencampuri urusanku?
Akan aku habisi kalian di sini.
Cilaka ini mah, cilaka.
Aden, kita mah di sini.
Atuh. Nggak punya ilmu ngecering teh gitu, Amin.
Kalian berdua benar-benar meremehkanku.
Akan aku bunuh kalian di sini.
Kenapa mereka sampai bertarung?
Perasaanku mengatakan yang menyerang orang buta itu bukanlah orang yang baik.
Kasian orang buta itu.
Dalam kondisi tidak bisa melihat, dia diserang tanpa ampun.
Sekarang adalah saatnya untuk kau menerima ajal. Gawat, aku harus menolong orang.
anda dapat héjak
Kau
Aku
Aku akan menang.
Ini pasti karena gigitan ular tadi.
Tubuhku semakin lemah.